Ganda Indonesia yang diunggulkan di tempat pertama Christopher Rungkat Nathan Barki harus menghadapi perlawanan ganda asal Korea Seon Yonghan Jea Moonlee di partai puncak turnamen Aman BNI World Tennis Tour M25K Seri 1 di Jakarta.
Di set pembuka, Christo Nathan langsung tampil menekan dan tidak memberikan kesempatan lawannya untuk berkembang.
Hasilnya, Christo Nathan mengambil set pertama dengan kemenangan 6-2.
Pertandingan harus diselesaikan lewat rubber set setelah pasangan Korea ganti berbalik unggul di set kedua dengan skor 6-4.
Di babak super tie break, momentum kembali menjadi milik Christo Nathan.
Keduanya akhirnya memastikan gelar juara setelah menutup set penentu ini dengan kemenangan.
10-1. Saya rasa kekompakan saya dan Nathan, karena ini udah pertandingan keberapa tahun ini ya, bermain terus ya.
Mungkin udah banyak. Jadi chemistry kami menjadi kunci kemenangan hari ini juga. Dan ya.
Semakin hari semakin solid sih.
You did really well this week in terms of the doubles, but.
Yeah, I hope to continue this momentum in the doubles and possibly make a breakthrough in the singles as well. Petenis dunia.
Turnamen Aman BNI World Tennis Tour M25K Seri 1 masih menyisakan partai final nomor tunggal di hari Minggu 13 Agustus 2012.
Setelah itu, turnamen akan berlanjut ke seri 2 yang akan berlangsung dari tanggal 14.
Turnamen seri 2 ini setidaknya akan diikuti oleh 70 orang pemain yang berasal dari 15 negara.
Lagi. Amin. Dan hopefully Rifki sudah sembuh dari cedera di tangannya ya.
Insya Allah minggu depan sudah fully.
And he can fight better and he can play better dan keluar sebagai pemenang.
Turnamen Aman BNI World Tennis Tour M25K Seri 1 dan Seri 2 ini juga diikuti oleh tim nasional tenis Indonesia.
Sebagai bagian persiapan jelang tampil di Piala Davis dan Asian Games bulan September mendatang.
Erlangga Wisnuaji, Edwin Arman, Jakarta.